Kalau nggak mau jawab.
Saya serahin Anda ke polisi.
Saya bisa pastikan hukuman Anda seumur hidup di dalam sel.
Lu sendiri yang hancurin kepercayaan itu.
Lo yang bikin gue kecewa, Bi.
Lo aja gak percaya sama gue kan?
Gue pengen bicara sama lo baik-baik.
Emang kelakuan lo baik?
Baik gitu kelakuan lo.
Kemarin operasi, pendarahan di otak.
Bikin adiknya lumpuh.
Baik kelakuan lu tuh.
Gue ke sini gak untuk berantem sama lo, Al.
Ya nggak apa-apa, terusin aja yang waktu itu kita berantem kan.
Belum selesai kan masalahnya?
Ayo sini, Bi. Lu masih
Keras kepala aja ya.
Lo gak keras kepala.
Ngapain lagi dia ke sini?
Apa tuh?
Gak usah ikut campur ya.
Urusan saya ini.
Masih belum cukup.
Gak ada cukup buat lo, Bi.
Ini Al yang gue tahu.
Sebaiknya Anda pergi dari sini.
Saya mengerti, Pak. Saya mengerti.
Anda pasti ingin bicara dengan Pak Al, tapi ini bukan waktu yang tepat.
Usah. Maaf. Pa, tadi kenapa, Pa? Papa tadi
Om itu? Om Abi punya salah ke papa, makanya papa.
Karena mama kan, Pa?
Apa pun alasannya, Pa.
Papa nggak boleh berantem ya.
Pasti mama gak suka lihat papa kayak tadi.
Apalagi papa berantem karena mama.
Ya, Papa janji Papa nggak berantem ya.
Rena masuk dulu ya sama.
Ancus ya. Kakak masuk dulu ya, Kak. Kita masuk dulu ya.
Bawa masuk Mir ya.
Tadi itu apa?
Sampai dilihat sama Rena seperti itu.
Ya, aku kan udah tau Rena bakal ke bawah, Ma.
Bisa diselesaikan baik-baik kan bicara.
Sama Abi susah buat baik-baik, Ma.
Udah terlalu emosi.
Pak, ini Bu Rosa udah jawab.
Iya, dia nggak masalah.
Kok Elsa mau ketemu sama Rena dan Askara?
Elsa pasti senang ya, Pak.
Mau kita kasih tahu sekarang?
Nggak usah lah, nanti aja.
Biarin dia istirahat aja dulu sekarang.
Kasian, pasti capek juga kan Elsa.
Aku mikirin Al sih.
Ya kasihan aja ngelihat dia.
Dia setiap hari harus nungguin Andin di rumah sakit.
Tapi sebenarnya dua anaknya juga di rumah nungguin dia kan.
Pasti dia ngerasa bingung gitu, pengen ketemu anaknya juga.
Untung di rumah ada Mirna sama Kiki yang bantu ngurusinnya.
Sama Bu Rosa juga.
Tapi ya itulah mah, itulah tugas suami.
Papa juga pasti akan melakukan hal yang sama.
Kalau di posisinya dia.
Aku yakin Al itu hancur sekali.
Dia belum sempat ketemu sama Andin.
Sementara Andin udah keburu dioperasi.
Kebayang gak sih, Pak?
Ya, Papa juga sama sedihnya.
Tapi kan seperti kata dokter tadi.
Alhamdulillah operasinya berhasil.
Alhamdulillahnya berhasil memang operasi.
Sekarang kita tinggal tunggu aja reaksi Andin gimana setelah operasi ini.
Abi yang ada di balik semua ini.
Sebaiknya sih kita memang nggak usah berpikir ke mana mana.
Kita nggak usah suzon dulu.
Karena belum tentu.
Dalangnya dari semuanya adalah Abi.
Iya, tapi kenapa Al kok segitu yakinnya ya kalau ini semua karena Abi?
Kita jangan berprasangka buruk dulu.
Kita cari tahu kebenarannya dulu.
Malah menambah masalah tambah rumit.
Apalagi sekarang Andin ternyata mengalami pendarahan.
Maaf, ada info yang ingin saya sampaikan tentang Lucky, Pak.
Dari semalam saya sudah memantau pergerakan Lucky.
Dan sampai terakhir tadi.
Saya melihat kalau Lucky ini sekarang ada di daerah Jakarta Utara, Pak.
Tepatnya di daerah Priok.
Iya, saya khawatir, Pak, kalau Lucky ini akan kabur dari Jakarta, Pak.
Ya udah kita sekarang ke sana ya.
Di rumah tolong.
Mama di rumah.
Ini biar aku sama Randy sama Riza aja, Ma.
Mirna tadi minta izin sama aku.
Mau ketemu sama Andin.
Mending mama tolong jagain Andin, temenin Mirna juga ke sana.
Mana? Di depan. Ayo.
Iya. Waalaikumsalam. Randy. Baik. Semoga semuanya baik-baik aja dan.
Kita tepat waktu.
angkat dulu ya
Mudah-mudahan. Kamu udah cek.
Lucky belum? Sudah, Pak. Jadi Lucky ini adalah kepala rumah.
Dan anak.
Keluarganya dipakai untuk menekan Luki.
Ya, betul, Pak.
Kenapa ada masalah ya?
Iya Pak, kita sudah di daerah titik Luki berada.
Udah, kamu cari tempat parkir mobil.
Cari yang agak tersembunyi ya.
Ntar kita turun.
Kita telusuri semua jalanan, kita masukin gang-gang. Ya. Baik.
Kita berpencar ya.
Kalian sana. Saya sama Randy ke sana.
Kita kumpul di sini ya.
Target ada di dalam, Pak.
Mbak, udah Mbak.
Apa aja, Pak, makannya?
Jengkol, tempe sama itu karedok berapa?
Mulai.

tengah banyak ini
Anda seorang suami dan seorang ayah kan?
Saya sama seperti Anda.
Saya juga punya istri, saya juga punya anak.
Saya juga seorang suami dan seorang ayah.
Tahu kan ini?
sebentar jangan lupa ana
Tabrak. Iya, Pak. Ya. Coba sekarang.
bikin bet fox goosebumps ini
Gimana sih?
Aku
Aku
Kurang jelas. Suara saya kurang jelas.
Kurang besar suara saya.
Atau pertanyaan saya yang Anda nggak ngerti?
Perlu saya ulangi?
Kalau ditanya tuh jawab.
Gawat, mereka nggak main-main.
Dan gue jadi terjebak permainan orang-orang ini.
Ini semua gara-gara gue ngantuk pas nyetir.
Kalau mau bantu saya.
Kalau Anda mau jawab.
Saya bantu Anda keluar dari permasalahan ini.
Tapi cerita jujur ke saya.
Secara langsung, maksudnya kita belum boleh masuk.
Karena dia butuh istirahat.
Cukup kan kita lihat dari sini.
Yang penting saya udah bisa lihat Andin sekarang.
Dan yang terpenting lagi, syukur.
Alhamdulillah, puji Tuhan.
Operasinya berjalan lancar.
Kita doakan semoga.
Pulih ya, lekas sadar dari komanya.
Itu sih yang terpenting, doa terus ya Mirna ya.
Yang kenal sama Andin.
Apa kamu jangan sedih, Mirna.
Saya kangen aja.
Kayak ngeliatin terus.
Bu Bos, maaf Ibu kalau mau duduk dulu.
nunggu dulu ya
Iya. Kita duduk ya. Udah kamu ngobrol puas.
Sama Andin ya. Iya, Bu. Makasih ya, Bu.
Di rumah sepi tau.
Gak ada lo.
Sayurannya itu tanpa garam.
Udah pada pinter tau.
Apalagi Rena. Rena kan sekarang kan udah pinter banget ya.
Terus dia tuh.
Udah bisa banget ngungkapin perasaannya.
Jadi apa pun yang dia pengen omongin.
Ya namanya masih kecil.
Karena kan kita bingung dia maunya apa.
Kalau terjadi sesuatu.
Anak-anak juga pasti ngerasain.
Lo tau kan gue ada di sini, Din.
Cepet bangun ya, Andin ya.
Kalau lo pulang pasti rame.
Apalagi nanti kita kan ada.
Tambahan penghuni baru.
Yang ada di dalam perut lo.
Jaga baik-baik ya, Andin ya.
Kamu pasti sangat terpukul sekali.
Dengan keadaan Andin, Mir.
Saya percaya kalau bisa.
Kamu pun bersedia menggantikan tempatnya.
Seperti yang selama ini kamu lakukan.
Kamu selalu ada buat Andin.
Saya melihat sebuah persahabatan yang tulus.
Terima kasih.
Bener nggak nih orang?
Saya habisin Anda dari tadi.
Yang sekarang Anda bantu saya.
Jawab yang jujur.
Kalau nggak mau jawab.
Saya serahin Anda ke polisi.
Saya bisa pastikan hukuman Anda seumur hidup di dalam sel.
Kalau berani main-main sama gue.
Lo mesti ingat sama keluarga lo.
Semoga semua rencana ini berjalan lancar.
Nanti saat lu ditangkap sama polisi dan Aldebaran.
Kalau keluarga lo terancam.
Masih nggak mau jawab?
Berarti Anda yang milih sendiri ya?
Urusan sama polisi ya.
Kalau sudah berurusan sama polisi, saya nggak mau tanggung jawab.
Saya nggak akan mau bantu.
Dan justru saya akan minta polisi.
Untuk menghukum Anda seberat-beratnya.
Waktu itu saya ngantuk.
ya gitu aja
ya gitu aja
ya gitu aja
ya gitu aja
ya gitu aja
Seringan itu Anda bicara.
seringan itu anda bicara
Ini menyangkut nyawa manusia.
Saya kan nggak sengaja.
Kalau nggak sengaja.
Gak.
Itu hanya akan memberatkan hukuman.
kalau hidup anda
Kalau hidup Anda.
Dan keluarga Anda nggak akan tenang nantinya.
Ya takut, makanya saya lari. Ya.
kalau hidup anda
Muter-muter ya.
Jangan muter-muter.
Gak usah berbelit-belit.
Yang suruh Anda siapa?
Jawab. Yang suruh siapa?
Ada, ada, enggak, enggak. Yang jelas.
Ya, adalah orang yang ngasih saya uang.
Anda dibayar untuk buat kejahatan berarti ya?
Sebenarnya saya hanya bantu orang itu, Pak.
Anda bantu orang, tapi orang yang Anda tabrak tuh istri saya.
Jadi begini, Pak.
Kebetulan saya lagi butuh uang.
Saya dikejar-kejar debt collector, Pak.
Keluarga saya diancam.
Ada orang yang butuh bantuan.
Ya lumayan lah, Pak, buat bayar utang.
Siapa yang suruh?
Siapa yang suruh?
Buat itu saya nggak penting.
Gak mungkin Anda nggak tahu siapa yang bayar Anda.
Beneran, Pak, saya nggak tahu.
Cuma saya penasaran, Pak.
Waktu itu saya ikutin orang itu.
Saya nyesel, Pak.
Kenapa saya mau terima uang itu?
Padahal saya disuruh jahat.
Tapi ya saya lagi kepepet.
Dan saya ingat sesama keluarga saya.
Kenapa Luki ini seperti dalam tekanan ya?
Saya yang tadinya sudah yakin kalau benar-benar.
Abimana pelakunya.
Sekarang malah jadi ragu.
Oki ini memang seperti dalam tekanan.
Seperti terpaksa harus mengaku sesuatu.
Kita harus bawa orang ini ke kantor polisi, Pak.
Untuk dimintain keterangan.
Keren juga sih Lucky actingnya.
Dia ngikutin semua mau gue.
Dan jalanin semua perintah gue.
Kalau gitu keluarga lu aman, Luki.
Jam berapa ini?
Ah.

aku benar benar ingin tidur
Gue bener-bener kepikiran Rena sama sekarang.
Gue benar-benar merasa bersalah sekarang.
Aku minta maaf sama mereka.
Mama papa udah diizin belum ya?
Mudah-mudahan udah deh.
Papa bantuin, ada apa? Apa?
Aku mau ke Pondok Pelita, Pak.
Aku mau ketemu sama Rena sama Askara.
Aku kepikiran mereka terus.
Papa udah izin kan?
Mama juga tadi udah.
Kirim pesan ke Rosa.
Aduh.
Mungkin mereka melihat perubahan dalam diri kamu.
Makanya mereka juga membuka pintu buat kamu.
Kalau kita baik, sekeliling kita juga pasti akan bisa merasakan.
Dan semesta juga pasti akan mendukung.
Masih belum terlambat kan?
SCN.
jadi basa masa loh
Udah.

jadi beliau blogs
ya agak eh gister
nah apa nih
Andin.
gue pernah gak bisa ngeliat lo begini din

Ayo Landin, bangun, Din.
Keluarga lu semua nungguin lu.
Bu Bos, Pak Bos, anak-anak semuanya pada nungguin.
Kamu boleh menangis.
Terima kasih ya.
Untuk rasa sayang kamu yang sangat besar buat Andin.

Melo aja.
Kita semua kangen dan sangat merindukan kamu.
You have to be strong.
Kamu harus bangun, kamu harus kuat.
Karena kita semua sangat merindukan kamu di rumah. Iya.
Tawa canda kamu sama anak anak.
Kehangatan kamu yang membuat Pondok Pelita itu semakin hangat.
Lagi manja-manjanya dia.
masih ada yang nangis
Ibu juga jangan nangis.
Saya kan udah gak nangis.
Selamat sore, Bu Rosa.
Saya izin untuk visit Bu Andin ya sore ini.
bismillah ya bu bos
semoga ada perkembangan bu
Ya. Semoga.
Ada perkembangan.
Ya.
Kok udah pada rapi, mau ke mana?
Aku mau ke rumah Mbak Andin.
Mau ketemu sama Rena sama Askara, mah.
Pasti kamu udah gak sabar ya.
Dong, Ma.
Aku tuh semangat banget pengen ketemu sama keponakan-keponakan aku yang lucu.
Tapi nanti di sana kamu juga harus hati-hati ya, jangan terlalu banyak gerak.
Kan ada papa yang jagain aku.
Iya dong, tenang aja.
Pokoknya papa akan selalu jagain Elsa.
Supaya nggak banyak gerak.
Katanya mau lomba lari ntar.
Kalau gitu mama ikut juga deh.
Jadi mama bisa jagain kamu juga kan di sana.
Iya dong, masa aku ninggalin kamu di sini sendirian.
Kamu ganti baju sana.
Aku siap-siap dulu ya.
Oh, lama ya, Bu Bos.
Perkembangan Bu Andin masih belum menunjukkan kemajuan yang signifikan, Bu.
Kondisinya masih sama.
Namun Bu Rosa mohon tidak perlu terlalu khawatir ya.
Karena untuk pasien yang melakukan operasi dalam kondisi koma seperti Bu Andin.
Indikator-indikator di badannya masih bisa dikatakan normal.
Jadi walaupun belum signifikan, tapi ini terbilang baik ya, Dok ya.
Oke, syukurlah.
Kita harus bantu Bu Andin dengan doa ya, Bu.
Kita semua sudah berusaha, sudah berikhtiar.
Hasilnya kita serahkan kepada Allah.
Dokter, please lakukan yang terbaik buat anak saya.
Kami di sini melakukan semua yang terbaik untuk Bu Andin.
Tolong bantu dengan doa ya, Bu.
Pasti, dokter. Thank you.
Permisi, Mbak.
kita akan turun dulu
maksudnya gimana pak
Lo ikut.
Ayo. Eh. Mas.
Pak.
tidak ada apa apa
Ini gimana, Pak?
Sebenarnya yang saya butuhkan dari Anda itu cuma kejujuran ya.
Supaya kami di sini nggak salah paham.
Makanya saya minta dari awal jujur kalau ngomong.
Padahal Fajar minta gue bicara bohong pada si Aldebaran ini.
Udah sana pulang.
Maaf Pak, tapi dia harus mempertanggungjawabkan perbuatannya, Pak.
Beneran saya boleh pergi, Pak?
Tadi minta pergi kan?
Sekarang giliran saya suruh pergi.
Mau tetap di sini?
Tapi saya nggak dikejar-kejar lagi kan, Pak?